Memasuki hari ke-7 pencarian pesawat Lion Air JT610 dan korban penumpang pesawat yang jatuh di perairan Tanjung Karawang, Jawa Barat, hari ini tim SAR gabungan di Posko Pakis Jaya membagi dua tim pencarian, yakni melalui jalur darat dan jalur laut.
Lebih dari 100 anggota tim SAR gabungan dari Polri, TNI, Basarnas, dan relawan pada Minggu melakukan apel pagi sebelum melanjutkan pencarian atau penyisiran di Pantai Pakis Jaya, Karawang.
Pada hari ketujuh pencarian korban atau serpihan pesawat Lion Air, tim SAR gabungan Posko Pakis Jaya membagi dua tim pencarian, yakni pencarian lewat jalur darat dengan menyisir pantai dan jalur laut menggunakan perahu karet.
Untuk jalur darat, tim SAR membagi dua titik pencarian, yaitu pencarian di wilayah timur menuju Pantai Sedari, sedangkan di wilayah barat di Muara Gembong.
Setiap tim SAR akan melakukan penyisiran sejauh 10 km dari posko Pakis Jaya.
Adapun di jalur laut, tim SAR gabungan dibantu 6 perahu karet.
Melakukan proses pencarian.
Oke, jadi untuk pertimbangan di wilayah barat, memang di wilayah barat sendiri untuk yang dari Tanjung Pakis belum ada yang melakukan penyisiran lewat darat.
Dan ada beberapa di wilayah barat yang masih terdapat eceng gondok atau daerah bakau yang mungkin tidak terjangkau oleh tim air atau tim perahu karet.
Jadi itu yang menjadi pertimbangan kenapa hari ini akan ada tim darat yang menuju ke wilayah barat.
Sudah ada produser lapangan CNN Indonesia Adea Fitriana di Tanjung Pakis, Karawang, Jawa Barat.
Selamat siang Adea, apa perkembangan terkini terkait upaya tim untuk mencari serpihan pesawat dan juga jenazah di sana?
Ya, selamat siang Ferdi. Benar sekali tadi tim SAR dan sejumlah unsur potensi SAR yang ada di posko pantai Tanjung Pakis ini memulai apel tadi pada pukul sekitar 7.30 pagi.
Ia menurunkan sekitar 100 personel, betul sekali.
Memang dan difokuskan tetap.
Pada permukaan, di air maupun juga di darat.
Hari ini memang fokus di darat juga kembali diintensifkan karena mengingat pada hari Kamis lalu ini temuan pada hari pencarian ke-6 lalu maksud saya.
Ini penemuan dari tim Posko Tanjung Pakis ini menemukan temuan yang cukup signifikan bila dibandingkan dengan temuan-temuan di hari sebelumnya.
Di mana tim SAR dari posko ini menemukan sekitar 28 item.
Lima di antaranya adalah body part yang diduga merupakan penumpang dari pesawat Lion Air JT610.
Dan kemudian tiga lainnya adalah objek yang diduga berkaitan dengan insiden jatuhnya pesawat Lion Air JT6.
Sehingga itulah yang sebenarnya mendorong tim SAR untuk kembali menggiatkan pencarian di darat, karena memang benar sekali bahwa tidak semua posisi di daerah yang pencarian ini.
Mampu kemudian ditembus.

Juga tim-tim yang kemudian mencari atau menyusuri daerah darat seperti misalnya wilayah bakau, kemudian yang ada eceng gondoknya begitu.
Bila hari ke-6 lalu ini hanya di daerah timur begitu, ini juga kembali diperluas ke daerah barat.
Pada hari ini daerah timur yang disentuh adalah mencapai wilayah Sedari, kemudian untuk wilayah barat sendiri sampai

Sehingga memang diharapkan temuan yang dihasilkan pada hari ini lebih banyak dari kemarin begitu dan lebih baik begitu hasilnya untuk hari ini.
Dan sebenarnya tidak hanya di permukaan begitu, tadi pukul sekitar 6 pagi tim Kopaska yang merupakan salah satu tim penyelam yang juga berangkat dari posko Tanjung Pakis ini.
Mulai ke titik penyisirannya begitu untuk kembali.
Menemukan titik terang terkait dengan sejumlah temuan seperti badan pesawat, seperti dugaan objek yang diduga merupakan badan pesawat.
Kemudian ada juga bagian bawah dari landing gear yang kemudian memang masih sampai saat ini belum dievakuasi karena masalah dari bobot yang terlalu besar sehingga belum bisa dievakuasi oleh tim.
Adea, bagaimana kondisi dari cuaca di sana?
Karena memang ini juga berpengaruh.
Terhadap visibility dalam proses penyelaman begitu, apakah hari ini cukup cerah di sana sehingga kemudian memudahkan proses pencarian di bawah laut?
Ya, bila cuaca sendiri sebenarnya siang hari ini lebih cerah daripada pagi tadi.
Namun memang dari BMKG atau prakirawan BMKG yang ada di posko ini memang mengatakan bahwa hari ini memang cenderung berawan begitu, namun potensi hujannya sedikit.
Dan sebenarnya ini lebih baik kecepatan anginnya daripada hari yang lalu, satu hari yang lalu.
Dan kalau satu hari yang lalu sejumlah temuan dapat dihasilkan dengan baik, sehingga sebenarnya optimis bahwa hari ini pun sebenarnya masih mendukung cuaca yang ada di sekitaran perairan Tanjung Karawang.
Baik, terima kasih Adea Fitriana, field producer CNN Indonesia.